Aku dikasih tahu oleh anak yang melihatnya sendiri.
Mungkin mereka malam-malam.
Memangnya Nila pernah ngaji apa?
Ditya itu mengantarkannya sendiri.
Mereka berjalan berduaan.
Pelan-pelan, mesra banget.
Mas Ditya itu kan ustadz.
Masa berduaan malam-malam?
Dia kan anak muda juga, Ratri.
Wajarlah kalau dia pacaran.
Pasti Ditya sudah kena peletnya Pak Jonet.
Kamu jangan mau kalah sama si Nila.
Minta tolong saja sama bapakmu.
Agar dia memelet si Ditya.
Masa kamu mau menyerah gitu aja?
Ditya digaet sama si Nila.
Aku ini bukan anaknya.
Aku hanya seorang pembantu.
Jadi tidak mungkin.
Kalau aku minta sesuatu pada Bapak.
kamu ini bukan anaknya
Kamu ini gimana sih, Ratri?
Katanya kamu sudah dianggap anak sama Pak Prakosa itu.
Yaudah deh, aku pulang aja ya.
Aku tidak akan tinggal.
Biarkan kau tertawa.
Akan kubuat sesaji.
Kau kira aku takut?
Karena keris itu ada di tanganmu.
Kau tidak akan lepas.
Jangan kira kau bisa lepas dariku.
Kalian berdua akan kubuat sengsara.
Kalian tidak akan lepas dari ramuanku ini.
Astaga, Bapak mau menyantet Mas Diti ya?
Apa yang harus kuperbuat?
Ratri, ada apa?
Aku mau bicara, Mas.
Mas, ada yang mau menyantet Mas Ditya.
Apa salahku sampai aku harus disantet?
Ini berbahaya, Mas.
Mas harus mencari penangkalnya.
Aku bisa membantunya.
Terima kasih atas perhatian kamu, Ratri.
Tapi aku tidak perlu penangkal.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menangkalnya.
Aku hanya bisa berserah diri.
Sudahlah, tidak usah kamu pikirkan. Allah yang
Telah mengatur semuanya.
Tidak ingatkah kamu?
Bahwa Allah itu Maha Kuasa.
Aku hanya ingin membantu Mas.
Sebentar lagi maghrib.
Sebaiknya kita tidak di luar rumah.
Kita harus menjalankan kewajiban sholat maghrib.
Baiklah, Mas. Saya pulang dulu.
Sudah mau menjawab salam.
Harus sabar dan pelan-pelan.
Menyadarkan orang untuk beribadah kepada Allah.
Bang aku kira dia akan menerima tawaranku.
Sehingga aku bisa lebih dekat dengannya.
Ternyata Mas Ditya lebih percaya diri.
Aku jadi malu dibuatnya.
Bapak masih menunggu waktu yang tepat.
Kamu kan tahu.
Memelet orang itu tidak boleh sembarang waktu.
Kukira Bapak sudah melakukannya.
Jangan khawatir, Nila.
Nanti bila saatnya sudah tepat.
Bapak pasti akan memeretnya.
Waktu dia mengantarku kemarin malam.
Itu bukan pelet dari Bapak?
Dia juga cinta sama aku.
Jadi dia pernah mengantarmu malam-malam?
Kamu jangan lancang, Lila.
Sudah biasa anak muda pacaran malam-malam.
aku sudah berusaha untuk menghentikanmu
tapi aku tidak bisa

aku sudah berusaha untuk menghentikanmu

Aku
aku sudah berusaha untuk menghentikanmu
aku sudah berusaha untuk menghentikanmu

Aku
Aku
Aku
Ini.
Artinya perawatan kulit.
Diterima dengan baik.
Aku lega sekarang.
ini artinya perawatanku diterima dengan baik
aku lega sekarang
Ada apa kamu datang, Junet?
Biasanya tamu yang punya sopan santun.
Akan mengucap salam bila datang ke rumah orang.
Aku memang tidak punya sopan santun.
Yang kumiliki hanyalah keberanian untuk berkelahi.
Kamu menantangku rupanya.
Karena aku menginginkan keris sapu jagat itu.
Kalau kau kalah.
Aku yang akan memilikinya.
Memang masih banyak dukun yang maunya sendiri.
Karena ini memang hakku.
Tapi kamu datang sekarang untuk memintanya.
Aku tidak akan mundur sejengkal pun.
Untuk menerima tantanganmu.
Nanti malam kutunggu kau di lapangan pinggir kali.
Kemarin Prakosa menantangku.
Sekarang Junet yang datang.
Keris ini tidak akan berpisah dariku.
Nyawaku tercabut dari raga.